Dua desa yang kerap diduga sebagai pusat peredaran narkoba di Bangkalan, Madura, Senin malam.
Digerebek petugas Badan Narkotika Nasional Jawa Timur.
Dalam penggerebekan itu 15 orang tersangka diamankan beserta barang bukti narkoba jenis sabu-sabu.
Beginilah situasi penggerebekan yang dilakukan Badan Narkotika Nasional BNN Jawa Timur.
Di dua desa di kawasan Socah, Bangkalan, yang diduga sebagai pusat peredaran narkoba.
Dua desa ini adalah Desa Sanggra dan Desa Rabesan, Kecamatan Socah, Bangkalan.
Saat dilakukan penggerebekan, beberapa tersangka kedapatan sedang pesta narkoba mencoba kabur dan lari.
Namun dengan sigap petugas berhasil mengejar dan menangkap mereka.
Setelah digeledah, petugas menemukan satu poket sabu yang disembunyikan dalam anyaman dinding bambu.
Dan di beberapa botol alat hisap sabu.
Selain itu petugas juga mengamankan 15 orang asal Bangkalan dan Surabaya.
Yang positif menggunakan narkoba.
Salah satunya masih pelajar kelas.
Dari penggerebekan ini, petugas menyita sejumlah barang bukti, di antaranya 3 poket sabu,
Masing-masing seberat 0,48 gram, kemudian 0,45 gram, serta 0,4 gram.
Buah alat hisap, timbangan digital, sejumlah telepon genggam, sejumlah kendaraan tersangka dan juga uang hasil transaksi.
Sementara untuk mengantisipasi lokasi dipakai kembali.
Petugas juga membongkar bilik bambu yang sering dijadikan tempat untuk pesta narkoba.
Triporto Purnawanto, Surabaya.